Bagaimana sikap Indonesia atas konflik Rusia-Ukraina? Saat ini kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Direktur Eropa 2 Kementerian Luar Negeri Winardi Hanafi Luki.
Selamat pagi, Pak Luki.
Selamat pagi menjelang siang, Mbak Lady.
Pak Luki, apa sikap Indonesia atas ketegangan antara Rusia dan Ukraina yang juga melibatkan Amerika Serikat dan NATO ini, Pak?
Oke, Mbak Lady, memang hari-hari terakhir ini kita telah mendengar ya semakin merebaknya pemberitaan oleh media elektronik, non elektronik juga dari dalam dan luar negeri mengenai ketegangan di kawasan perbatasan Ukraina dan Rusia.
Dalam menyikapi hal ini, kita terus mengikuti perkembangan yang ada.
Juga senantiasa melakukan pemantauan dan mencermati setiap.
Proses perundingan dan komunikasi yang dilakukan oleh pihak pihak terkait di kawasan.
Seperti itu Pak Nedi.
Iya, lalu juga pemberitaan mengenai ancaman-ancaman tentang Perang Dunia Ketiga ini menyebar luas begitu di media online dan juga beberapa media di beberapa negara juga memberitakan hal tersebut.
Lalu sebenarnya apa Pak dampak ketegangan ini terutama untuk Indonesia?
Sampai saat ini tidak terdapat dampak langsung.
Dari ketegangan yang ada dan mengingat situasi ini di lapangan masih sangat cair dan dinamis, Mbak.
Tapi per malam ini, semalam tadi kita memperoleh laporan dari kedutaan kita di Kiev bahwa situasi di Ukraina masih terkendali.
Di Kiev sendiri kehidupan masih berjalan normal, situasi dan kondisi ini akan terus seperti ini, Mbak.
Baik, komunikasi berjalan dengan lancar begitu ya.
Dengan perwakilan yang ada di luar negeri.
Lalu apa Pak imbauan pemerintah Republik Indonesia terhadap warga negara Indonesia yang tinggal di Rusia dan juga Ukraina sejauh ini?
Kalau untuk yang di Ukraine memang jumlah warga negara kita di sana sekitar seratusan lebih lah.
Dan angka ini terus berkembang, Mbak, sejalan dengan upaya KBRI kita di Kiev untuk mendata keberadaan mereka.
Bagi para WNI kita di sana, kita menghimbau agar tetap meningkatkan kewaspadaan.
Juga mengikuti anjuran pemerintah dan otoritas setempat.
Serta tetap menjalankan komunikasi dengan kedutaan kita di Kiev sebagai perwakilan negara Republik Indonesia di Ukraine.
Baik, selain itu sebagai presidensi G20, apa upaya Indonesia mendorong negara-negara G20 ini untuk meredakan ketegangan antara Rusia dan juga Ukraina?
G20 itu merupakan forum tempatnya negara-negara anggota.
Melakukan pembahasan dan berupaya untuk memperkuat kerjasama bidang ekonomi, pembangunan, dan lingkungan hidup.
Negara-negara anggota akan berkonsentrasi untuk melakukan apa.
Mencapai prioritas tersebut, sehingga isu ketegangan perbatasan Ukraine Rusia ini tidak kontekstual dalam kerangka ini.
Nah, dalam kaitan ini pula Indonesia sendiri yang menjabat sebagai presiden G20 sejak bulan lalu.
Akan lebih.
Fokuskan prioritasnya pada sektor transisi energi, arsitektur kesehatan dunia, dan transformasi digital.
Baik, hingga saat ini kondisi masih kondusif di Rusia dan juga Ukraina.
Namun sebenarnya apa nanti antisipasi pemerintah jika nanti sewaktu-waktu terjadi perang terbuka antara Rusia dan juga Ukraina?
Ini situasi yang imajiner, Mbak ya.
Tapi jika diskenariokan seperti itu.
Tentu saja kita akan terus mendorong.
Upaya peredaan ketegangan terus diupayakan oleh pihak-pihak terkait.
Serta keberadaan dan keselamatan warga negara kita di sana menjadi prioritas kita juga.
Upaya penyelamatan warga negara Indonesia akan kita antisipasi, Mbak.
Berkoordinasi dengan kedutaan kita di Kiev tentu saja.
Baik, dan tanggapan Anda juga terkait bagaimana dari kedua negara dan juga dari Amerika Serikat.
Berharap bahwa diplomasi ini masih akan terus berlangsung untuk menyelesaikan masalah.
Anda sendiri melihat apakah ini akan berhasil atau akan semakin memanas, Pak Luki?
Kita harus optimis ya dan mengedepankan upaya upaya damai untuk penyelesaian konflik ini.
Jadi mungkin beberapa hari yang lalu sudah ada komunikasi antar para pejabat tinggi Rusia, Ukraine, Amerika.
Uni Eropa, NATO, dan OSCE, itu adanya keterbukaan komunikasi di antara mereka itu merupakan suatu.
Progres tersendiri dan masih terbuka upaya secara damai untuk penyelesaian ketegangan di sana.
Baik, kita akan nantikan terus ya, pantau bersama bagaimana nanti hubungan dari kedua negara.
Dan juga berkaitan dengan Indonesia nantinya dampaknya.
Baik, terima kasih Pak Winardi Hanafi Luki, Direktur Eropa 2 Kementerian Luar Negeri.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.